Unjuk rasa ratusan sopir angkutan umum di Makassar, Sulawesi Selatan berlangsung ricuh.
Aksi ini digelar ratusan sopir angkutan umum menuntut penghentian kenaikan pajak kendaraan.
Termasuk beroperasinya sejumlah taksi online yang dinilai merugikan angkutan umum.
Kericuan ini berlangsung terjadi saat ratusan sopir angkutan umum menggelar aksi unjuk rasa.
Di bawah flyover Makassar, Sulawesi Selatan.
Supir angkot ini merazia supir lain yang tetap beroperasi.
Seorang polisi wanita terluka karena terkena pintu mobil angkot saat mengamankan aksi.
Polisi mengamankan sejumlah sopir angkutan umum yang mulai anarkis.
Dan akibat aksi ini sejumlah penumpang terlantar.